Kamu dengar baik baik, Elsa.
Sangat sulit untuk aku bisa percaya lagi sama kamu.
Apa yang kamu lakukan?
Itu benar-benar menyakitkan Elsa.
Di mana pun kamu berada.
Berarti mama bohong dong.
Sebenarnya anting itu punyanya Elsa.
Papa juga ingatnya ini adalah antingnya Elsa.
Waktu Elsa jadi brand ambasador Maharatu.
Mama beliin anting ini sama papa waktu itu.
Jadi papa ingat bentuknya.
beberapa hari kemudian
kedua kali kemudian
kedua kali kemudian
Ya.
sekarang punya mama
Berarti semua puzzle-nya semakin lengkap.
Dan kalau memang semuanya terkumpul.
Ini bukan rumah sakit.
Bisa gawat kalau papa tiba-tiba mengalami nyeri di jantungnya.
Al berarti kenapa?
Untuk masalah ini.
Biar aku sama Mas Al aja yang mencari tahu.
Al, tolong, Papa mau denger.
Papa nggak tenang kalau nggak tahu.
Kasih tau papa.
Semua rentetan peristiwa ini, Pak.
Puzzle ini sudah semakin lengkap.
Puzzle yang sedang saya kumpulkan.
Tentang masalah Roy.
Ada mobil berwarna merah keluar dari klaster nirwana.
Pada saat Roy terbunuh.
Dan saat itu mobil Elsa berwarna merah, Pak.
Elsa pernah cerita ke Andin.
Kalau Elsa dihamili oleh Roy.
Lalu Elsa menyangkal tapi setelahnya.
Dan anting yang ditemukan di rumah Nino.
Itu berarti bukan punya mama.
punyanya elsa kan pak
punyanya elsa kan pak
Aku
punyanya elsa kan pak
punyanya elsa kan pak
punyanya elsa kan pak
punyanya elsa kan pak
punyanya elsa kan pak
Dugaan saya dan Andin selama ini benar, Pak.
Elsa memang benar hamil dengan Roy.
Tapi Roy mungkin gak mau bertanggung jawab.
Setelah itu mungkin Elsa bunuh Roy.
Tanya jadwal Profesor Mahisa.
Bilang Bapak Surya butuh suntikan pengencer darah.
Iya, baik, Pak.
Makasih ya, Vel.
Obatnya.
Obat Papa bawa obat.
हाँ।
Ya Allah. Papa.
minum obat dulu pak ya
Ini Pak obat. Tolong minum ya.
Mama nutupin ini semua.
Dari kita semua.
Papa udah janji sama aku, Papa untuk selalu kuatkan.
Papa gak boleh ngomong kayak gitu, Papa. Papa denger aku, Pa.
Papa udah janji sama aku, Papa harus kuat.
Papa nggak boleh kayak gini.
Relax ya. Saya cek.

Papa udah janji sama aku, Papa untuk.
Mama.
Gagal, nak. Udah, Bapak nggak boleh ngomong kayak
Terima kasih sebelumnya ya, Sus.
Alhamdulillah Prof Mahisa bisa, Pak.
Oke, terima kasih banyak ya.
Tadi saya lihat ada ibu-ibu dari arah ruangan Bapak.
Itu tamu Bapak juga?
Ibu-ibu, rambutnya sebahu gitu, lurus.
Ibu-ibu rambut pendek.
Apa Mama Sarah?
Dengar ada suara handphone gak sih?
Papa juga dengar.
Apa ada orang di depan?
Saya aja yang cek.
Saya aja yang cek, Pak.
Nggak ada siapa-siapa.
Cuma tadi kok ada suara HP ya?
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Udah enak posisi tidurnya, sayang?
Ini bagian kepalanya mau dinaikin.
Ini makan siang buat Bu Elsa.
Terima kasih ya, Sus.
Elsa, makan ya, Mama suapin.
Enggak, aku nggak mau makan.
Jangan gitu dong.
Gak nafsu aku makan.
Kamu harus paksa, sayang.
Harus dipaksa, harus makan biar sehat.
Kan ada anak di dalam kandungan kamu, di dalam perut kamu yang juga harus makan biar dia juga sehat.
Aku gak bisa tidur.
Aku juga nggak tahu.
Lagi ngapain aku hidup?
Mama gak mau denger kamu ngomong.
Ada anak di dalam perut kamu.
Ada mama, ada papa.
Kamu bisa, kamu harus semangat.
Kamu harus makan.
Aku harus semangat, aku harus kuat.
Mama gak mikirin perasaan aku kayak gimana.
Mama gak mikirin nanti kalau aku lahiran anak aku gak punya papa.
Astagfirullahaladzim. Elsa, Elsa, kamu gak Aku harus.
Aku udah nyerah.
Jangan ngomong seperti itu.
Nggak boleh.
Elsa, jangan dong, Nak. Elsa, tenang.
Elsa tenang.
Aku mau sendiri.
Tolong ke sini.
Ini anak saya histeris.
Sayang, udah stop dong.
Jangan kayak
Ya Allah, Elsa.
Ibu tolong tunggu di luar ya.
Ibu Elsa, Ibu Elsa tenang ya.
Saya nggak butuh.
Dokter, saya butuh.
Ibu Elsa, saya periksa dulu Ibu ya.
Ibu tenang dulu ya.
Suster tolong dibaringkan bednya ya.
Ibu Elsa, tenang dulu ya, Bu ya.

Mama bener-bener gak kuat ngeliat kamu kayak gini, sayang.
Bisa diam aja melihat kamu seperti ini.
Mama harus ngelakuin sesuatu buat kamu.
Mama gak mau lihat hidup.
Hancur, Nak.
Sebenarnya aku juga gak tega untuk melihat kamu menderita, Sa.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nino.
Mama mohon sama kamu.
Tolong kamu ke sini ke rumah sakit sejahtera, No.
Elsa ada di rumah sakit.
Dia benar-benar stres.
Dia down sekali, No.
Dia butuh kamu.
Dia manggil-manggil nama kamu terus, Nino.
Elsa bahkan gak mau makan.
Mama diusir dari ruangannya.
Dan dia minta kamu yang ada di samping dia.
Aku akan datang.
Terima kasih ya.
Profesor Maisa, terima kasih banyak sudah mau datang.
Papa saya dadanya sakit, Prof.
Biar saya periksa ya.
Apa yang Bapak rasakan?
Dada saya nyeri, dok.
Agak ke pinggir sini.
Sudah minum obatnya?
Tadi udah, Dok. Udah minum obat tadi, Dok.
Kalau begitu saya suntik.
Mengencer darah ya.
Efeknya akan terasa 10 menit lagi.
Pak Surya jangan terlalu banyak pikiran.
Olah stresnya ya, Pak.
Tolong kondisi Pak Surya.
Bantu dijaga ya.
Kalau ada apa-apa.
Segera hubungi saya.
Terima kasih banyak, Prof.
Papa jangan mikirin masalah ini lagi.
Biar aku dan Mas Al aja.
Ya.
Biarkan saya sama Andin saja yang membiarkan ini.
Papa minta sama kamu.
Tolong kalian jujur sama papa ya.
Kasih tahu papa.
Kabar apa pun kasih tahu papa. Jangan.
Kalian tutupin. Ya, Nak, ya. Iya, Pak.
Kami akan ceritakan semuanya.
Secara jujur. Tapi papa.
Juga harus janji kepada.
Kami. Papa.
Kuat. Jangan stres ya, Pak. Demi kamu. Kalau Papa
Pasti akan kuat. Saya keluar sebentar. Saya keluar sebentar ya, Pak. Pak, ada apa?
Oh ya, baik, Pak.
Kamera yang mana ya, Pak? Depan.
Ya, 1 jam yang lalu.
Ternyata benar Mama Sarah. Sepertinya Mama Sarah sengaja mengutus.
Papa Surya ke sini untuk mencari dengar.
Tapi buat apa Mama Sarah ngelakuin itu? Apa Mama
Soal anting itu ke.
Bongkar.
papa pasti akan kuat
Mendingan gue.
masih keluar sebentar ya pak
masih keluar sebentar ya pak
masih keluar sebentar ya pak
Papa harus tahu. Papa harus tahu dan Papa.
Mau tahu semua buktinya.
Sekali lagi, Pak.
Papa minta kamu sama.

oh baik pak
Apa pun itu. Ya.
Saya antar pulang ya.
Pak.
Iya. Thank you. Iya, Bu.
Di Super Mago. Kita mau beli.
Spesial buat gemoy.
Oma, beli coklat dong buat aku. Oh, mau coklat?
depan ruangan saya satu jam yang lalu
Cari parkir.
Kalau kita sudah selesai nanti.
Saya telepon kamu ya. Iya, baik, Bu.
Hati-hati, Bu, ini kan ada anak kecil. Aduh, maaf, maaf ya. Maaf sayang. Oma. Hai.
Rina. Hey, kebetulan sekali.

Aldebaran. Kamu nyalahin saya. Keluarga.
Saya karena rumah tangga Nino kembali berantakan.

Elsa sekarang ada di rumah sakit sejahtera, Pak.
Elsa masuk rumah sakit, kenapa?
Tadi dia pingsan dan dia dibawa ke sini.
Terus kondisinya sekarang gimana?
Sekarang kondisi Elsa udah sadar.
Dia histeris teriak-teriak.
Dia nggak mau makan.
Aku gak tega ngeliat kondisi dia, Pak.
Iya, udah kamu tenang aja.
Papa ke sana sekarang ya.
Tadi aku juga udah telepon Nino untuk minta datang ke sini.
Supaya nemenin Elsa.
Iya, kamu tenang aja ya.
Papa ke sana sekarang.
Al, boleh anterin papa ke rumah sakit sejahtera aja.
Ros, aku tuh sedih banget.
Karena Nino sama Elsa mau berpisah.
Rumah tangga mereka berantakan.
I'm so sorry to hear that. Kenapa?
I mean, what's happened?
It's okay.
Elsa ternyata selingkuh sama teman fotografernya.
Kita juga baru tahu sekarang.
Ini bener-bener menyedihkan, tau nggak?
Aku juga gak tahu kenapa sih rumah tangga Nino selalu bermasalah.
Kalau sekarang kan Andin sama Al udah bahagia.
Kamu juga udah bahagia kan?
Tapi aku sedih karena.
Anakku Nino keadaannya kayak begitu.
Apa aku gak punya hak jadi ibu yang lihat rumah tangga anaknya bahagia, Ros?
Kamu gak salah dan kamu berhak.
Aku ngerti sekali, Karina.
Setiap ibu pasti ingin anaknya bahagia.
Makasih ya, kamu baik banget.
Tapi.
Andai kamu tahu, Karina, kalau Andin tidak berselingkuh.
Pasti keluarga kamu akan sangat menyesal karena dulu kalian sudah menyanyiakan Andin.
Tapi seandainya dulu Nino tidak menceraikan Andin.
Tentu tidak akan pernah ada kisah Andin dan Aldebaran.
Jalan Tuhan memang luar biasa.
Tidak bisa ditebak.
Iya ma.
Tadi kebetulan lagi ada di daerah dekat rumah sakit sini.
Elsa di dalam lagi diperiksa sama dokter.
Saya sudah memberikan obat untuk Bu Elsa supaya Ibu Elsa bisa lebih tenang.
Dan tolong untuk pihak keluarga juga bisa membantu untuk menjaga emosinya ya Pak, Bu.
Karena keadaan emosi pasien akan sangat berpengaruh pada kesehatannya juga pada janinnya.
Dan saya juga sudah menghubungi psikiater di rumah sakit ini untuk bicara dengan Bu Elsa.
Agar Bu Elsa bisa lebih tenang.
Ya, oke. Makasih ya, Dok.
Saya permisi ya, Bu.
Kamu masuk ke dalam sekarang tuh.
Karena cuma kamu yang dibutuhkan Elsa saat ini.
Mama gak sanggup melihat anak mama seperti ini, Noh.
Hancur hati mama.
kau kau tahu

Nino, kamu ke sini.

Yang kamu lakukan itu benar-benar menyakitkan.
Di mana pun kamu berada.
Selalu aja ada Ricky.
Kamu sadar itu?
Aku itu difitnah sama Ricky.
dia itu jahat
Dia.
Dia itu jahat.
Dia itu mau ngancurin hubungan kita, sayang.
Percaya ya.
Jangan percaya sama Ricky.
Izinin aku pulang ya.
Demi anak di kandungan aku.
aku mau pulang
Aku mohon. Kondisi Elsa gimana?
Elsa masih di dalam sama Nino, Ma. Apa pembicaraan Papa dan